Kita beralih ke Surabaya.
Kabar mengejutkan keluar dari Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Risma pastikan pegawai negeri sipil Pemkot Surabaya.
Tak akan menerima THR pada Lebaran tahun ini.
Hal ini menyusul tak ada alokasi dana dari APBD.
Untuk pemberian THR terhadap para pegawai negeri sipil.
Pegawai Negeri Sipil Pemkot Surabaya.
Dipastikan tidak akan menerima THR pada tahun ini.
Hal ini menyusul tidak adanya alokasi dana.
Untuk THR kepada pegawai negeri sipil.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini menegaskan.
Pemkot Surabaya tidak memiliki uang.
Untuk memberikan THR kepada PNS Pemkot Surabaya.
Risma juga tak ingin menyalahi aturan.
Dengan mengambil anggaran lain hanya untuk membayar THR para PNS.
Karena harus mendapatkan persetujuan dari DPRD Kota Surabaya terlebih dahulu.
Risma juga mengatakan.
Dana alokasi umum pun kurang untuk membayar gaji para PNS Pemkot Surabaya.
Ya ya ya apa wong pancene duwite.
Ra ono kulit-kulite golek nang ndi?
Kan tidak bisa.
Di Surabaya itu rekeningnya tuh mati udah.
Jadi kalau ini belanja pegawai.
10, saya nggak bisa comot untuk yang lain.
Kalau saya comot ngambil berarti kan saya harus ngambil tempat lain.
Nah, ini saya harus lewat ke DPR.
Jika THR dipaksakan.
Diberikan kepada PNS.
Nantinya pasti akan terjadi kecemburuan.
Dari guru honorer dan pegawai outsourcing Pemkot Surabaya.
Yang tidak mendapatkan THR.
Wahyu Pratama, Surabaya.